Ini adalah jadi untuk PKH murni.
Jadi yang murni nerima hanya satu bantuan PKH.
Karena boleh di aturannya mereka boleh menerima dua.
Ini terutama yang kondisinya berat.
Di situ ada disabilitas di dalam keluarga itu.
Ada kemudian atau mereka anak yatim.
Itu mereka bisa menerima dua bantuan.
Nah, untuk PKH murni itu ada 2.553.000 penerima manfaat atau KPM.
Kemudian ada irisan yang tadi kami jelaskan.
Ada dua, dia menerima PKH dan mereka menerima sembako.
Mereka menerima 11 juta, jadi hanya menerima sembako saja.
Dengan targetnya 18 juta.
Jadi karena kena irisan sehingga hanya 11 ditambah 7 juta ini.
Totalnya adalah 21.353.000 keluarga penerima manfaat.
Karena kami dasarkan pada Perpres nomor 63 tahun 2017.
Tentang penyaluran bantuan sosial secara non tunai.
Bahwa kami menyampaikan ke Kementerian Keuangan untuk proses permintaan pembayaran.
Kemenkeu kemudian menyalurkan kepada rekening penyalur.
Karena proses di bank itu membutuhkan waktu 3 bulan.
Untuk mulai memberikan buka rekening.
Kemudian sehingga mereka punya rekening dibutuhkan waktu 3 bulan.
Sehingga untuk yang tadi kami sampaikan.
Kalau dia meninggal, kemudian harus diganti istrinya atau anaknya.
Itu mereka tidak bisa kemudian off, kita berhenti.
Itu yang baru-baru pengganti itu kita salurkan lewat PT Pos.
Ini kesepakatan dengan Wakil Menteri BUMN.
Karena bank tidak bisa menerbitkan di bawah 2 juta.
Di bawah 3 bulan.
Kemudian langsung masuk ke rekening KPM.
Jadi bukan kita serahkan.
KPM bisa ngambil di bank, di ATM.
KPN bisa ngambil di saat penyaluran.
Tapi tetap masuk di rekening KPM.
Jadi ini bukan kita berikan uang cash langsung.
Karena kami dasarnya adalah Perpres nomor 63 tahun 2017.
Jadi langsung ke rekening.
Kemudian dia bisa mengambil, bisa lewat ATM.
Bisa lewat ini kami sangat bermanfaat.
Karena di beberapa daerah terpencil.
Kadang mereka tidak bisa, tidak ada ATM di sana.
Sehingga PT Pos yang menyalurkan mereka datang ke tempat tersebut.
Demikian kira-kira Bapak.
Yang mulia Bapak, Ibu dan para Mahkamah Konstitusi.
Menjelaskannya bukan dengan membaca.
Karena saya biasa melakukan dengan chart seperti ini.